Luar biasa ya, cerita tentang perjuangan bangsa Indonesia ini membuat saya merinding begitu ya.
Apalagi yang bisa ikut serta begitu mengibarkan bendera ataupun upacara itu pasti punya apa ya, rasa kebanggaan tersendiri.
Tidak hanya keluarga, tetapi juga masyarakat Indonesia juga ikut berbangga.
Apalagi kalau misalnya pada nonton begitu, ketika bendera itu dibentangkan kan itu kan deg-degan sekali itu.
Apakah terbalik atau lepas atau bagaimana begitu kan, itu semuanya pas udah bendera siap atau bagaimana begitu.
Semua hening begitu ya.
Semua hening dan alhamdulillah teriak apa segala macam gitu. Padahal kita nggak kenal.
Tapi dengan adanya acara seperti itu membuat kita jadi bersatu kembali seperti yang tema kita kali ini.
Bersatu Indonesia Perayaan Kemerdekaan.
Dan untuk mengetahui lebih dekat lagi bagaimana perasaan dan juga suka duka menjadi bagian dari momen bersejarah pengibaran bendera pusaka.
Sudah hadir di Studio 2 CNN Indonesia, ada Ratu Sarah Nadia Lubis, anggota Paskibraka 2017.
Dan juga M. Rido Nursufi, Komandan Paskibraka.
2017. Halo, selamat siang teman-teman.
Merdekanya mana dong Rido?
Iya, ini kan
Komandan.
ini komandannya waktu tahun dua ribu tujuh belas
Kalau Ridho ini tahun 2017, kalau Sarah?

Juga tahun 2017 begitu ya.
Ini belum lama begitu ya.
Tahun yang lalu, tapi pasti masih merasakan deg-degannya sampai sekarang juga masih ada ya untuk.
Masih ada ya.
Tapi kalau misalnya kita ke ini dulu, ke Ratu dulu.
Ini sama-sama ratu namanya ya.
Kita ke Ratu dulu.
Ratu Sarah ya.
Ratu, kalau melihat dari apa ya, memaknai dari pengibaran bendera merah putih ini sendiri seperti apa sih di mata Ratu sendiri?
Suatu simbol akan kemerdekaan.
Jadi kebebasan kita udah lepas dari penjajah dan bisa berdiri sendiri sebagai negara yang berdaulat.
Bagaimana pengalaman waktu mengikuti ini dulu?
Sebenarnya pada awalnya.
Tuh bukan anak paskibra sama sekali.
Tapi emang paskibraka itu untuk menjadi seorang paskibraka kan harus melalui seleksi.
Jadi pada saat itu ikut seleksi.
Terus akhirnya keterima menjadi nasional.
Masuk ke karantina ketemu Ridho.
Rido dari Lampung, saya dari DKI.
Tapi kita ketemu di Cibubur pada saat itu di karantinanya.
Sebulan ya dok kita digembleng, dilatihanin gitu.
Sampai akhirnya pengibaran tanggal 17.
Itu benar-benar kerasa merinding campur aduk sampai nggak bisa dideskripsiin aja gitu perasaannya.
Jadi ini adalah sebenarnya buat Ratu itu pertama begitu ya.
Karena tidak mengikuti paskibra dari sekolah begitu ya.
Kalau buat Rido sendiri makna dari kemerdekaan Indonesia ini apa?
Kalau untuk saya sendiri sesuatu yang harus diperjuangkan lebih lanjut lagi.
Karena kemerdekaan itu harus selalu jaya.
Selalu ke depannya harus berkelanjutan kemerdekaan.
Apa tuh untuk apa ya?
Melanjutkan kemerdekaan ini.
Dari Rido sendiri.
Sekarang kegiatannya apa, Rido?
Kalau untuk sekarang kuliah.
Kuliah masih ya.
Kemudian juga masih tergabung dalam komunitas Paskibraka ini?
Jadi setelah kita bertugas itu kita bergabung dalam organisasi yang namanya Purna Paskibraka Indonesia.
Apa aja yang dilakukan di sana?
Untuk dalam organisasi itu kita bisa membantu.
Kemudian banyak juga acara-acara yang dilakukan oleh Purna Paskibraka Indonesia.
Jadi itu tidak ada batasannya untuk kita.
Partisipasi di Purna Paskibraka Indonesia.
Tapi tadi Rido sama Ratu sempat melihat bagaimana upacara kenaikan bendera merah putih.
Kalau misalnya teman-teman melihat langsung di sana.
Teman-teman kita yang lain mungkin yang lebih muda dari kita.
Untuk menaikkan bendera segala macam.
Itu suasananya seperti apa sih?
Bisa dijelasin nggak, Nadia?
Suasananya kayak saya lagi bertugas 2 tahun yang lalu.
Pada saat bendera itu mau dibentangkan.
Itu masih deg-degan, bismillah, bismillah, bismillah.
Karena memang kebetulan pada pagi hari ini pembentangnya itu adik junior saya.
Dari DKI Jakarta, Rehan Alvaro.
Dan pada saat itu saya merasakan benar-benar tegangnya juga gitu.
Pada saat bendera sudah dibentangkan, dia teriak bendera siap.
Udah tinggal menghayati Indonesia Raya.
Berarti Ratu ini masih aktif begitu ya mengajar capaska capaska.
Saya tergabung menjadi salah satu pengurus di tim hubungan masyarakat.
Di organisasi Purna Paskibraka Indonesia ini.
Tidak hanya kami melatih dan membantu, kami juga mempelajari lebih banyak lagi.
Karena memang dari tahun ke tahun kami memiliki senior-senior dan yang memang orang-orang hebat.
Jadi saya juga merasakan saya belajar banyak banget dari Purna Paskibraka Indonesia.
Apa saja sih yang dipelajari begitu?
Kalau kita kan melihatnya ini baris berbaris kita pas SD ya, pas sekolah ya.
Iya kan? Harus rapi.
Sebenarnya itu ada makna tersendiri nggak sih dari apa ya?
Apa gerakannya itu sendiri ataupun.
Sebenarnya hal yang kita lakuin di organisasi ini, mungkin orang-orang lihatnya Purna Paskibraka tuh ngapain sih?
Baris berbaris doang ya.
Tapi ternyata saat saya masuk ke Purna Paskibraka Indonesia, yang saya pelajari itu lebih banyak lagi daripada baris berbaris.
Saya mempelajari tentang kepemimpinan, how to be a team leader, team player.
Cara untuk berbicara di depan umum, cara untuk public speaking, berorganisasi.
Karena memang saya bertemu dengan orang-orang yang 30 tahun lebih muda dari eh 30 tahun lebih tua daripada saya.
Tapi saya juga bertemu dengan orang yang sepantaran dan bahkan lebih muda daripada saya gitu.
Oke, tapi dari Rido sendiri ketika mengikuti Paskibraka ini sampai ke nasional seperti ini bagaimana?
Apakah sulit nggak sih untuk dari awal merintisnya?
Karena kan beberapa waktu yang lalu juga sempat ramai begitu yang viral, sempat viral yang katanya sempat digantikan oleh itu yang katanya udah diklarifikasi juga.
Bahwa dia hanya sebagai cadangan. Apakah memang sesulit itu?
Memang untuk sampai ke nasional itu harus mengikuti beberapa tahap mulai dari sekolah, kemudian kabupaten, dan ke provinsi.
Dari provinsi itu nanti dipilah untuk yang ke nasional.
Jadi kalau untuk seleksi di kabupaten itu meliputi seperti jasmani, bentuk badan, kemudian akademik, psikologi, dan bakat.
Kemudian setelah diseleksi di kabupaten ditentukan untuk yang ke provinsi, maju ke provinsi.
Jadi untuk kita seleksi di provinsi itu bertemu dengan kabupaten-kabupaten lain.
Nanti di peringkat yang peringkat satu putra dan putri itu yang melaju untuk ke nasional.
Ada tes akademis dan juga psikologisnya gitu ya.
Itu seperti apa?
Di apa ya, maksudnya selain baris berbaris itu ada interview khusus begitu kah?
Ditanyain tentang kepribadian, kamu biasanya ngapain, keseharian yang ngapain aja.
Nanti dari situ bisa dilihat kepribadian kita seperti apa.

Mungkin ini yang bagi teman-teman yang ada keinginan.
Ingin menjadi seorang paskibraka.
Nah, itu mungkin bisa dicontoh ya, harus punya bentuk badan yang proporsional begitu.
Jangan sampai seperti kita begitu ya, harus proporsional, harus rajin olahraga, atletis.
Dan juga harus punya ini juga ya, apa, daya pikir yang cukup tinggi juga ya terkait dengan mungkin.
Mungkin ada juga masalah negara juga ya, masalah apa namanya pengetahuan umum segala macam juga di.
Kalau terpilih menjadi komandan itu seperti apa sih? Maksudnya.
Kamu menyangka nggak sih akan
Menjadi terpilih menjadi komandan?
Sebelumnya kalau di nasional itu tidak bisa ditebak, Mbak.
Posisinya jadi ngacak. Kita nggak bisa tahu posisi kita di hari H itu apa.
Jadi diumumin waktu 10 menit sebelum penurunan itu untuk menjadi komandan pasukan.
Tapi semuanya itu punya hak untuk mendapatkan posisi tersebut.
Rasanya seperti apa? Bangga sekali nggak sih tiba-tiba kamu komandan?

Kalau dibilang bangga ya pasti bangga ya Mbak ya, karena.
Itu kan salah satu posisi yang diinginkan.
Tapi kebanggaan yang terbesar itu suksesnya pengibaran dan penurunan Paskibraka Nasional tahun 2017.
Kalau Ratu sendiri pada waktu itu di posisi?
Pasukan 17. Kalau di pasukan 17 bagaimana?
Apakah ada nggak sih rasa rasa kecemburuan dengan teman teman yang mungkin terpilih sebagai pengerek bendera ataupun pembawa baki dan lain sebagainya, bagaimana?
Pada saat hari H, benar kata Rido, yang paling penting adalah keberhasilan dalam menaikkan atau menurunkan bendera.

Siapa pun pada akhirnya yang mendapatkan posisi itu, kami semua itu satu angkatan.
Keberhasilan kita semua adalah ya keberhasilan kita semua, tapi kegagalan satu orang adalah kegagalan kita semua gitu.
Jadi ini butuh teamwork begitu ya. Kita semua sama-sama mendukung untuk suksesan upacara itu sendiri.
Karena pasukan 17 tidak ada apa-apa tanpa pasukan 8 yang intinya, dan pasukan 8 tidak akan kelihatan indah kalau nggak ada pengiringnya yang pasukan.

Misalnya kita ikutin bagaimana jalannya acara, setelah selesai mereka langsung pada nangis-nangisan, peluk-pelukan.
Itu bagaimana perjuangan bersama-sama itu ya tadi ya.
Baik, untuk itu Anda jangan ke mana-mana karena kami akan masih kembali untuk berdialog dengan Purna Paskibraka ini.
Sesaat lagi tetaplah bersama kami. Dan dialog akan kami lanjutkan masih bersama dengan Ratu Sarah Nadia Lubis, anggota Paskibraka 2017, dan Muhammad Ridho Nur Sufi, Komandan Paskibraka 2017. Dan kita kembali lagi ke Ratu terlebih dahulu. Ratu, bisa dijelaskan nggak
Sebagai anggota Paskibraka di tahun 2017. Bagaimana sih orang tua melihat Ratu bisa ada di sana mewakili provinsi, mewakili keluarga, mewakili bangsa Indonesia untuk menjadi bagian dari tim Paskibraka ini?
Suatu kebanggaan pada tahun 2017 saya bisa mengundang orang tua saya dan keluarga saya untuk masuk ke istana.
Diperlayakan sebagai tamu undangan negara gitu.
Dan setelah sebulan gak ketemu dengan saya, haru pilunya tuh dapet banget gitu.
Dan saya sampai sekarang selalu berharap di hari itu saya dapat membanggakan orang tua saya selalu.
Ini menjadi momen bersejarah yang benar-benar tidak akan pernah dilupakan berarti.
Pastinya, dan akan selalu terasa.
Jadi setiap bulan Agustus gitu, udah mulai 1 Agustus, aduh langsung keinget lagi.
Pesan-pesan khusus nggak sih dari orang tua ataupun apa yang paling Ratu ingat sekali?
Karena memang saya itu orangnya nggak pernah jauh dari orang tua.
Ini baru pertama kali tahun 2017.
Sebulan saya nggak ada.
Nggak berdekat dengan orang tua dan nggak ada komunikasi dengan mereka karena memang HP kita disimpan kan.
Orang tua saya selalu bilang bahwa selalu berdoa, jangan sampai sholatnya ditinggalin, dan selalu berusaha.
Kalau Rido sendiri seperti apa pengalamannya waktu satu bulan begitu, hampir satu bulan berpisah dengan orang tua?
Dan apalagi di ini ya, di Lampung ya.
Ya, di Lampung.
Pasti perasaannya kangen.
Karena satu bulan gak ketemu orang tua dan pada akhirnya ketemu di hari H pada tanggal 17 Agustus.
Sempat nangis juga ketemu orang tua karena bangga gitu kan bisa mengajak orang tua diundang langsung untuk upacara di Istana Negara.
Untuk menyaksikan anaknya sendiri.
Saya aja dengarnya haru ya.
Apalagi yang tahun ini juga cukup berkesan.
Karena pas bertepatan dengan perayaan Idul Adha.
Jadi nggak bisa berkumpul bersama keluarga.
Tetapi kemarin itu memang nggak ada acara-acara.
Lagi puasa nggak ya?
Ya? Oh enggak, dan kita juga enggak bentrok dengan Idul Adha.
Tidak bentrok sama sekali ya.
Tetapi memang satu bulan tidak bisa berkomunikasi sama sekali dengan ini ya.
Even satu hari saja itu nggak bisa?
Sebenarnya kami diberi waktu untuk dibesuk setiap hari Minggu.
Tapi itu pun juga ada batasan waktunya.
Kemarin saya minggu pertama hari Minggu orang tua saya ngedatengin di Cibubur.
Tapi itu 15 menit ketemunya.
Cuma 15 menit saja ya.
Ini dalam satu bulan.
Begitu di karantina bersama-sama dengan calon paskibraka yang lain itu apa? Ada cerita tersendiri nggak yang
Ini kalian seangkatan kan?
Ada cerita tersendiri nggak dulu yang lucu-lucu atau yang haru atau yang
Karena kan ini apa ya, pertama kalinya pengalaman kalian jauh dari orang tua.
Kemudian langsung bertemu dengan orang-orang yang juga kalian baru temuin.
Dan tidak jarang ada yang cinlok akhirnya.
Jangan-jangan ada yang cinlok lagi nih. Ya.
Pastinya ada cerita-cerita lucu.
Kita punya teman dari Papua.
Dia selalu ngelucu kalau lagi makan siang.
Terus kalau masalah jauh dari keluarga memang benar.
Saya jauh dari keluarga inti.
Kayak kita semua juga jauh dari keluarga inti.
Tapi kita menemukan keluarga kita sendiri di Cibubur ini.
Saya tuh pernah seminggu terakhir pengibaran tuh saya mulai sakit.
Karena memang kecapean gitu ya pada dasarnya.
Teman-teman saya tuh ngedatengin kamar, nanya kabar gitu.
Dan saya merasa bahwa mereka tuh udah jadi keluarga saya gitu.
Jadi rasa kangen dengan rumah, rasa kangen dengan keluarga itu ditutupin dengan seru-seruannya kita gitu.
Tapi kalau misalnya habis acara seperti ini biasanya masih suka ketemu lagi dengan teman-teman yang Purna Paskibraka yang seangkatan?
Misalnya nih, kita kan kesebar dari 34 provinsi.
Misalnya saya mau ke Jakarta, menghubungi Ratu.
Ratu di mana?
Nanti bisa ketemu reuni.
Nah, kebiasaan itu yang sering kita lakukan supaya erat gitu loh.
Dan memang kita kan punya satu grup di WhatsApp gitu.
Kalau misalnya ada yang ulang tahun kita selamatin.
Jadi nggak akan pernah terlepaskan silaturahminya.
Oke, tapi kalau dari Ratu dan juga Rido ini.
Tentunya kan banyak orang yang banyak berubah lah begitu ya.
Kalau mungkin dari Rido dan Ratu sendiri setelah mengikuti dan juga sebelum mengikuti Paskibraka ini.
Apakah ada perubahan yang cukup besar dari hidup Ratu ataupun dari Ridho, dari Ratu?
Kerasa banget perubahannya dalam diri saya.
Karena bukannya bisa dibilang agak manja gitu ya dulu.
Apalagi setiap hari saya di rumah, ada orang tua dan lain-lain gitu. Gitu.
Masuk ke sini, saya merasa banget perubahan dalam diri saya yang semuanya tuh harus serba sendiri.
Semuanya harus jadi mandiri.
Saya yang bisa menjaga diri saya adalah diri saya sendiri gitu.
Jadi setelah saya mengikuti Paskibraka, saya merasa bahwa saya menjadi diri saya yang sekarang itu.
Karena saya mengikuti Paskibraka.
Kalau untuk diri saya sendiri, saya menjadi lebih dewasa.
Saya bisa berpikir harus apa saya, harus berbuat apa saya, dan harus bagaimana.
Jadi yang saya lakukan ketika saya masuk Paskibraka itu saya lebih dewasa dan bisa berpikir ke depannya.
Harus apa, berbuat apa dan harus bagaimana.
Sebenarnya momen-momen apa ataupun apa ya, pelatihan yang mana begitu yang kemudian membuat.
Rido dan juga Ratu ini apa ya, menjadi titik balik begitu mungkin bisa bilang.
Oh, ini saya sekarang bukan Ridho yang kemarin gitu, saya bukan Ratu yang kemarin.
Jadi kalau untuk di Paskibraka itu banyak teguran, kita dikoreksi.
Jadi kita berpikir, misalnya ditegur, kamu ini harus ini, harus ini, harus ini.
Jadi kita berpikir kita harus apa dan rubah saat itu juga. Jadi.
Jadi terus berpikir untuk menjadi lebih baik begitu. Ya.
Ratu juga seperti itu?
Karena selama pelatihan yang saya bisa tangkap adalah bahwa saya itu nggak boleh ngeluh orangnya.
Dalam melakukan segala hal, sebisa mungkin saya akan melakukan yang terbaik untuk mendapatkan yang terbaik.
Mau urusan capek atau mau urusan sakit itu bisa nanti.
Yang penting selama saya lagi di lapangan, selama saya lagi latihan, selama saya lagi tugas, saya harus memberikan yang terbaik.
Dan dari situ saya merasa bahwa saya selalu membuat yang terbaik dari apa pun yang saya lakukan.
Jadi harus apa ya?
Semuanya harus sempurna begitu ya.
Harus saya harus melakukan yang sempurna dengan sebaik-baiknya, tidak ada kesalahan gitu.
Itu yang menjadi sangat trigger untuk bisa berubah sampai sekarang ini ya.
Tapi kalau misalnya mengingat lagi masa masa lalu begitu, tentunya ini kan kita menjadi kebanggaan buat semuanya seperti yang tadi sudah disampaikan juga.
Dan apakah teman-teman juga mungkin masih ingat begitu untuk gerakan-gerakannya?
Ataupun pakaian pakaian yang digunakan.
Mungkin masih ingat semuanya.
Kalau misalnya apa ini pecinya apa.
Saya simpan semua seragam saya dan atribut.
Karena kan memang atributnya banyak dari mulai peci, terus ada yang di pundak itu namanya evolet, terus sarung tangannya, ya.
Terus sabuknya juga itu saya simpan di satu kotak gitu.
Untuk anak cucu nanti ya, bisa diceritakan, kenang-kenangan ya.
Itu kenang-kenangannya ya.
Tapi memang pakaiannya ini pakaian pakaian untuk.
Jadi kalau Purna yang krem seperti ini, tapi kalau misalnya paskibraka pakaiannya cuma itu aja, ada dua macam atau ada pakaian lainnya?
Sebenarnya untuk bertugas, saat yang lagi bertugas mengibarkan mereka pakai yang putih-putih, Kak.
Yang mirip dengan baju Soekarno dan bagi senior-seniornya kita pakai baju singkong ini yang warnanya kayak kuning singkong. singkong, Kuning singkong istilahnya.
Baiklah kalau gitu Anda jangan ke mana-mana, nanti kita akan bergabung lagi untuk tanya jawab lah begitu ya.
Terkait dengan Paskibraka ini, bagaimana dunia Paskibraka seperti ini, mungkin teman-teman ada yang mau ikut juga.
Nantinya seperti apa? Nah, untuk itu Anda jangan ke mana-mana, tetaplah di CNN Indonesia Spesial Program Bersatu Indonesia Perayaan Kemerdekaan.
Dialog kami lanjutkan masih bersama Ratu Sarah Nadia Lubis, anggota Paskibraka 2017, dan Muhammad Ridho Nur Sufi, Komandan Paskibraka 2017.
Nah, sebelum kita bertanya-tanya lagi, ini saya ada request pertanyaan ini dari salah satu eksekutif produser di CNN Indonesia.
Masih ingat nggak tepuk tangan khas geng mereka yang seperti beberapa waktu yang lalu?
Ada masih ingat nggak? Ada tepuk tangan tepuk tangan.
Khusus itu ya? Kebetulan Rido ini Oh. yang bikin.
Oh, Ringo yang bikin. Oke, bisa kita contohkan terlebih dahulu ya. Coba.
Karena komandannya ya.
Iya kan harus berani kan. Coba coba bagaimana?
Yel-yel ini, Kak. Ya. Yel-yel ya? Yelnya.
Seperti kata pepatah, tak kenal maka tak sayang.
Tak sayang maka tak gendul, tak gendul, tak gendul, eh.
Tak gendul, tak gendul, tak gendul.
E E A W.
Panjang juga ya.
Dan ini masih ingat ya.
Sudah 2 tahun yang lalu tapi masih ingat. Ini gimana idenya kok bisa seperti itu, bagaimana Rido sendiri?
Jadi kami Paskibraka Putra kalau ada waktu kosong, jadi ngumpul di satu kamar.
Ngumpul di satu kamar, kami rembukin tuh yel-yel yang mau dipakai itu yang seperti apa.
Karena menurut kami yelel ini untuk penyemangat ketika kita lagi capek.
Ketika istilahnya kalau baterai HP habis.
Habis yel itu kayak terasa penuh, kayak semangat lagi.
Semangat lagi ya.
Tapi benar terasa tuh abis kalian yel yel yel itu.
Rasa semangat lagi.
Sampai lupa capeknya.
Obat sekali ya.
Pastinya dengan suara yang lantang, ramai-ramai.
Itu merinding juga ya.
Mungkin ada yang lagi menyaksikan kita, ada pertanyaan bisa langsung sekalian ini ditanyakan ya.
Mungkin penasaran udah punya pacar atau belum begitu ya.
Tapi ini balik lagi kita ke pertanyaan awal soal paskibraka ini.
Tapi teman teman kalau misalnya waktu di Istana Merdeka pada waktu itu.
Pada penyempatannya di Istana Merdeka apa Istana Negara?
Istana Negara ya. Itu.
Itu kan langsung bertemu Pak Jokowi ya.
Itu bagaimana waktu teman-teman melihat?
Apakah langsungnya heboh?
Begitu, oh akhirnya ketemu Pak Jokowi atau tetap harus jaim?
Gitu kan diundang langsung juga kan? Iya.
Sebenarnya sih saat kita pakai baju putih-putih itu kita diminta untuk menjaga sikap.
Jaga sikap, berarti nggak bisa sembarangan.
Tapi kalau pada saat salaman gitu, pada saat wah saya salaman sama RI 1 itu masih kerasa gitu.
Bagaimana kulitnya begitu bisa bersentuhan langsung.
Karismanya RI 1 pada saat itu tuh.
Energi kebaikannya semacam nular ke kita gitu.
Jadi kita semangat, wah, 2 hari.
Apa yang diucapkan pada saat itu oleh?
Kalau mau jujur, saya juga lupa.
Saya pada saat itu saya cuma.
Sampai lupa ya.
Tapi sempat foto-foto juga nggak?
Kita satu persatu dikasih foto sambil.
Dan ada foto juga yang rame-rame RI satunya di tengah gitu ada.
Ridho sendiri masih ada apa namanya dokumentasinya untuk fotonya soal ketika bersalaman langsung dengan seorang presiden begitu?
Kalau untuk foto masih ada.
Masih ada ya?
Diabadikan, dibuat besar di rumah.
Di ruang tamu lagi.
Di copy dengan banyak ya.
Karena kebanggaan yang luar biasa.
Itu kapan lagi soal bisa berjabat tangan dengan seorang presiden begitu.
Apalagi kalau misalnya Paspampresnya juga susah begitu ya.
Kita kan orang biasa juga harus ada jarak begitu untuk bisa bertatap langsung dengan seorang presiden.
Dan tidak hanya itu juga.
Mungkin Ila masih ada tadi kita ini loh, apa namanya, sampaikan kepada Anda.
Ini pakai apa ini?
Ini penyambutan di sekolah.
Oh, penyambutan di sekolah.
Jadi begitu kamu pulang ke Lampung disambut dengan dikalungkan gitu ya.
Ini ya Anggotanya. Ini foto semuanya.
Dari 34 provinsi.
Ini untuk ratu.
Ratu yang sebelah.
ratu yang sebelah kiri
Itu yang sebelah kiri.
Eh, iya, dari kiri dari kita.
Ini pada saat tahun lalu saya dipanggil lagi untuk mengibarkan bendera di 18 Asian Games.
Ini saat-saat juga pas kalian pas dirapihkan tuh apa harus potong rambut, harus itu seperti apa?
Kalau untuk potong rambut sendiri ya emang harus tuntutan.
Dekannya semakin dekat kan ya, karena itu 17 Agustus.
Tapi kerasa banget rapihnya gitu.
Wah, habis potong rambut, rambutnya udah seragam semua.
Siap sekali begitu ya.
Ya, tentunya menjadi kebanggaan tidak hanya bagi teman-teman semua, bagi Ratu dan juga bagi Rido terkait dengan hal ini. Kita juga bangga ya bisa melihat teman-teman secara langsung di sini bisa membagikan ceritanya.
Dan terima kasih ya teman-teman sudah bisa bergabung bersama kami, membagikan pengalamannya dan juga pelajaran tentunya supaya lebih disiplin begitu ya tadi seperti.
Sekali. Dan juga untuk generasi berikutnya begitu ya.
Memotivasi untuk juga menjadi lebih baik begitu, dan siapa tahu banyak juga orang-orang yang ataupun anak-anak yang ingin menjadi paskibraka seperti Ratu dan Ridho. Terinspirasi untuk mengikuti
Baik, terima kasih sekali lagi Ratu, sampai ketemu lagi, Rido juga sampai ketemu lagi.
terima kasih rido
Dan juga semoga sukses untuk kuliahnya teman-teman semuanya ya. Kalau
Kalau Ratu di UI, kalau Rido di Bandar Lampung, Universitas Bandar Lampung. Baik.